Pemblokiran aplikasi TikTok telah dicabut oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika pada Selasa satu pekan setelah aplikasi diblokir.
Sebelum aplikasi TikTok diblokir pada 3 Juli lalu, Menteri Kominfo Rudiantara mengatakan telah menerima ribuan laporan masyarakat mengenai banyaknya konten negatif dalam aplikasi yang tidak pantas dilihat terutama untuk anak-anak.
Setelah melakukan blokir, pemerintah mengirimkan surat elektronik kepada TikTok untuk membersihkan konten negatif tersebut.
Hasilnya, TikTok telah menambah batas umur pengguna aplikasi yang semula 12 tahun menjadi 13 tahun.
TikTok juga mengembangkan sistem artificial intelligence untuk membantu filter konten serta merekrut 200 karyawan Indonesia untuk mengawasi konten.
Tapi tentunya setelah ditutup kemudian dibuka, ada komitmen yang harus dipenuhi oleh pihak TikTok.
Agar TikTok itu bisa memfasilitasi.
Fasilitasi pengguna aplikasi itu untuk hal-hal yang positif.
Yang terpenting adalah komitmen untuk membuat aplikasi itu lebih positif, mengajak generasi muda ke arah yang lebih positif.